Sekarang sebetulnya kalau dari
Kita sudah memiliki.
Jadi satu di
Dua di Laut ABD Malang.
Dan Skadron.
Lagi Skadron 33 di.
Saya kira dengan melengkapi pesawat tersebut.
Kebutuhannya bisa terpenuhi.
Itu kalau jumlah detailnya.
Berapanya nanti mungkin saya akan info.

Tapi saya kira kedatangan 5 pesawat.
Tipe J ini akan banyak.
Memenuhi kebutuhan kita.
Akan transportasi berat ya.
Maupun kargo yang dibutuhkan.
Oke.